Sampang, Madura, Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur.
Menangkap mantan anggota DPRD saat menjual sabu di kandang ayam.
Pelaku adalah target operasi yang sudah lama diincar oleh polisi.
Seperti inilah suasana penggerbekan terhadap JM.
Mantan anggota DPRD Sampang oleh Badan Narkotika Nasional BNNP Jawa Timur.
Di Dusun Kristal, Desa Torjun, Kecamatan Torjun, Sampang.
JM yang berasal dari fraksi PDI Perjuangan periode 99 hingga 2004 ini.
Sempat berusaha kabur saat disergap petugas BNNP di kandang ayam miliknya.
Ia tertangkap saat tengah menjual sabu kepada dua orang.
Setelah tidak terpilih lagi sebagai anggota DPRD.
JM diduga beralih profesi menjadi pengedar sabu.
Selama 4 tahun terakhir.
Dia juga masuk dalam target operasi BNNP.
Sebagai salah satu jaringan pengedar di wilayah Sampang.
Tidak hanya itu, JM saat ini juga masih berstatus.
Sebagai tahanan kota atas kasus korupsi yang dilakukannya.
Saat masih menjabat sebagai anggota DPRD Sampang.
99 2004, bingung, Pak.
Maaf ini. Sekarang udah dewan lagi kamu? Enggak, Pak. Enggak mengikuti. Kamu tadi bilang.
Barusan datang. Ditanya lagi kemarin. Kemarin, Pak. Sorry, kemarin.
Sementara di Pasuruan, seorang bandar sabu digerebek petugas Reskoba Polres Pasuruan.
Md tidak bisa berkutik saat petugas tiba-tiba masuk ke dalam rumahnya.
Saat digerebek, petugas menggeledah tas kecil milik pelaku.
Alhasil petugas menemukan sejumlah barang bukti berupa sabu-sabu seberat 6 gram sisa hasil penjualan.
Uang tunai 3 juta rupiah.
HP, serta seperangkat alat nyabu.
Di hadapan penyidik, selain mengedarkan sabu-sabu.
Pelaku juga mengkonsumsi barang haram itu untuk meningkatkan stamina.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Polisi akan memburu bandar besar lainnya yang sudah diketahui identitasnya.